Kita awali dengan informasi pertama, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil Minggu pagi mengeluarkan pernyataan terkait penanganan COVID-19 di wilayah Jawa Barat.
Selain memperbarui data pasien dan upaya pengawasan terkait COVID-19, Gubernur juga menyampaikan arahan untuk antisipasi bahaya corona.
Minggu siang, Pemda Jabar berencana merilis data sebaran pemantauan dugaan COVID-19 untuk dijadikan panduan antisipasi corona hingga tingkat kelurahan.
Gubernur juga memerintahkan institusi pendidikan hingga tingkat sekolah menengah atas di Jawa Barat menggelar pembelajaran di rumah.
Berbeda dari daerah lain, Pemda Jawa Barat tidak menyatakan meliburkan sekolah, melainkan siswa belajar di rumah selama 2 pekan.
Pemda Jawa Barat juga menginstruksikan penelusuran terkait pasien COVID-19 dari luar daerah yang diduga sempat berada di wilayah Jawa Barat.
Menurut Gubernur Jawa Barat juga tengah menyiapkan aplikasi koordinasi dan informasi penanganan COVID-19.
Aplikasi ini ditargetkan.
Sudah bisa digunakan per hari Selasa mendatang.
Menemukan informasi tinggal sampaikan via HP-nya tanpa harus nelfon atau ngecek website.
Kemudian juga blasting informasi dari kami harian, update, sebaran, itu akan ada di aplikasi COVID-19 Jawa Barat ini.
Sehingga ini bagian dari proses transparansi melalui teknologi yang akan kami kembangkan.
Mudah-mudahan paling telat hari Selasa aplikasinya sudah selesai.
Dari tim Jabar Digital Service sedang membangun apps-nya.
Sehingga insya Allah kesimpulannya adalah dengan segala dinamikanya, kami sangat siap.
Jadi warga tidak perlu khawatir.
gubernur jawa barat jawa barat
Ridwan Kamil menyampaikan dalam konferensi persnya jumlah keseluruhan pasien positif virus corona di Jawa Barat mencapai 6 orang.
Sementara 182 orang berstatus pasien dalam pengawasan.
Yang dipantau yaitu orang-orang yang tidak masuk rumah sakit tapi dicurigai pola aktivitas sosialnya.
Ada 706 yang sudah selesai, artinya isolasi pribadinya, self isolasinya sudah beres.
256 yang masih dipantau karena waktunya belum habis ada 400.
Kemudian PDP yang pasien dalam pengawasan ada 100.
Terdiri dari 54 negatif, alhamdulillah, 28.
Masih menunggu hasil, ya, jadi belum ada status.
6 positif itu adalah 2 yang warga Depok pertama, kasus 12.
Kemudian satu warga Cianjur yang meninggal dunia yang dulu disampaikan Bupati Cianjur.
Ternyata data terakhir yang kami terima pasien positif.
Kemudian dua di Kabupaten Bekasi adalah istri dan anak dari.
Pasien yang di Cianjur itu juga positif.
Dan satu di Kota Bandung positif.
Dan satu di Kota Cirebon yang dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Sunan Gunung Jati.